Masih terkait pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Kali ini Presiden Joko Widodo siap menggelontorkan dana 9,6 triliun rupiah.
Untuk membangun 8 bendungan baru.
Bendungan-bendungan ini ditargetkan akan rampung pada tahun 2000.
Dilansir Detik Finance, hal ini dilakukan pemerintah untuk menjaga ketahanan pangan.
Pemerintah menargetkan 65 bendungan terbangun hingga 2019 mendatang.
Jumlah tersebut terdiri dari 49 bendungan baru dan 16 bendungan lanjutan.
Sebanyak 29 di antaranya ditargetkan rampung pada 2019.
Dan berikut kami tampilkan proyek bendungan yang tersebar di berbagai wilayah di Indonesia.
Kita lihat bersama, ini adalah Lampung, Way Sekampung, PTPP dan PT Waskita Karya.
Plat merah tampaknya dengan nilai investasi 1,84 triliun rupiah.
Dan targetnya itu adalah pada tahun 2020.
Lalu kita bergeser ke provinsi, kita ke
Jawa, ini adalah ya Jawa Barat, Bendungan Ciawi.
PT yang akan melakukan proyek ini adalah PT Brantas Abipraya.
Kemudian PT Sek Nusantara dengan nilai kontrak 798 miliar dan targetnya hingga tahun 2019.
Lalu kita lihat lagi ada Bendungan Cipanas yang akan dikerjakan PT Wijaya Karya.
Senilai 1,42 triliun rupiah targetnya pada tahun 2000.
Lalu ada lagi Bendungan Sukamahi senilai 436,97 miliar rupiah, targetnya rampung di 2019.
Selanjutnya ada bendungan.

Ini adalah PTPP yang akan mengerjakan dengan nilai 2,04 triliun rupiah.
Dan diproyeksi targetnya nanti akan selesai pada 2020.
Kita ke Sulawesi, ke timur Indonesia.
Yalah, jangan ke barat Indonesia melulu.
Kita lihat ada Sulawesi Utara, di sana ada Bendungan Kuwil Kawangkoan di Sulawesi Utara.
Dengan nilai 1,42 triliun rupiah.
Targetnya juga mirip-mirip, rampungnya 2020 hingga 2025.
Lalu Bendungan Ladongi.
Di Sulawesi Utara dibangun oleh PT Hutama Karya dengan nilai kontrak 844 miliar rupiah.
Dan targetnya akan rampung di tahun 2000.
Lalu kita lihat kita ke Nusa Tenggara, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Ada bendungan Napun Gate di Nusa Tenggara Timur ataupun NTT.
Yang dibangun oleh PT Nindya Karya.
Nilai kontraknya 849 miliar dan ditargetkan rampung pada tahun.